Supaya kamu tahu kenapa semuanya kayak gini. Itu ada habisnya. Kamu tuh selama ini udah sekongkol sama Maudy dan aku baru tahu. Sekali lagi kamu inget ya, orang yang udah jadi temen musuh aku, itu sama aja kayak musuh aku.
Oh, jadi ini kerjaan Randi.
Boleh juga nih anak.
Kita selesain sekarang.
Buah buat Om Mahendra.
Oh iya, Tiara pinter.
Yaudah, Kak Tasya mau beli buah dulu.
Oke deh, Kak.
Kamu ngapain jongkok di situ, Ran?
Lah, kok jadi lu?
Dari siapa sih?
Randi, kamu harus tahu.
Di dunia ini itu nggak ada yang gratis.
Apa pun pasti ada harganya.
Lu enak banyak duit.
Eh, lu jangan senang ya.
Gue belum selesai sampai sini.
Sebagus apa rencana
abis dah ongkos gua
Habis dah ongkos gue.
Kamu ngapain di sini?
Kalian berdua kenapa ketawa-ketawa?
Ada apa sih?
Gue harus secepatnya nyari cara lain buat ngebales Tristan.
Dari mana dia bisa tahu kalau gue siang ini pengen deketin Tasya?
Tristan sama Tasya sekarang harus disatukan.
Jadi mulai sekarang,
Lo jauh-jauh dari Tasya ya.
Gara-gara Maudy. Oke, kita lihat aja siapa yang hancur duluan.
Belajar pegang pulpen.
Ini, Pak.
Jadi nggak usah deh sok ngajarin dia gimana caranya untuk nulis-nulis nggak jelas.
Papanya masih bisa sembuh loh.
Kan tugas saya buat bantuin bapaknya Mbak sembuh.
Kurang kerjaan banget deh.
Stop. Ngapain lo di sini?
Ya ketemu Tasya lah, ngapain lagi?
Gue udah bilang berkali-kali sama lo, lo jauhin Tasya.
Eits, lo denger baik-baik ya.
Menurut gue, Tasya lebih cocok sama Tristan.
Dan mulai detik ini.
Gue akan bantuin Tristan untuk dapetin Tasya.
Dan gue harap lo jauh-jauhin Tasya.
Karena gue nggak mau rencana gue berantakan gara-gara lo.
Gue gak bakal nyerah.
Terus pergi ya. Bawel banget sih lo.
Apaan sih lu? Orang gua mau ketemu.
Lo inget ya, lo jauhin Tasya dan lo nggak usah pernah ke sini lagi.
Dari siapa ya?
Ngapain lo di sini?
Ketemu Tasya lah, ngapain lagi?
Lo punya kuping gak sih? Hah?
Gue udah bilang berkali-kali sama lo.
Lo denger baik-baik ya.
Menurut gue, Tasya lebih cocok sama Tristan.
Dan mulai detik ini, gue akan bantuin Tristan untuk dapetin Tasya.
Dan gue harap lo jauh-jauhin Tasya. Karena gue nggak mau rencana gue berantakan gara-gara lo.
Lo jauhin Tasya dan lo gak usah pernah ke sini lagi.
Kalau menurut gua sih, Syah, mendingan mulai sekarang.
Maksud kamu tuh apa sih, Ran?
Masih belum jelas juga?
Kan barusan gue kirim voice note-nya.
Itu bukti yang otentik loh untuk membuktiin apa niat Tristan selama ini.
Maudy yang bilang sama gue.
Ya, serah kalau masih belum percaya.
Monggo ditanyakan langsung sama Tristannya.
Gue juga penasaran sih.
Kalau udah ketahuan gini dia masih bisa ngeles nggak?
Syah, tolong kamu jangan dengerin dia, Syah.
Semua omongan Maudy nggak semuanya benar.
Aku bisa jelasin semua satu-satu.
Gak semuanya benar.
Berarti ada bagian yang benar kan, Tristan?
Aku tahu, aku tahu.
Pasti bagian pas Maudy bilang kalau dia mau bantuin kamu buat ngerebut aku.
Biar aku jelasin semua sama kamu supaya kamu nggak salah paham sama aku.
Nggak, nggak perlu.
Ayo Tiara, kita pulang.
Ya, Sya, dengerin aku dulu, Sya. Aku bisa jelasin semuanya.
Semua ini tuh nggak kayak yang kamu bayangin. Nggak kayak yang kamu dengerin. Syah! Syah! Mami nggak nyangka kamu Maudi bisa menyelesaikan semuanya.
Dengan sempurna, dengan sebaik mungkin. Iya dong, Mi. Tapi kamu nggak boleh terlalu puas, tidak boleh terlalu gembira. Ini
Karena Tasya udah nyewa suster buat papi. Dan suster itu perhatian banget sama papi.
Dan gak lucu dong kalau misalnya papi sembuh, terus kejahatan-kejahatan kita terbongkar gara-gara dia.
Syah, kamu harus dengar penjelasan aku dulu dong, Syah. Kamu ini salah paham.
Bukannya itu suaranya Tristan. Kalau kita nggak ngomong, kamu nggak akan pernah bisa mengerti, Sya. Kenapa dia teriak-teriak di halaman?
Ada masalah apa lagi sih sama Tasya? Biar aku jelasin semua sama kamu.
Tristan, kamu denger ya?
Udah nggak ada lagi yang perlu kamu jelasin ke aku. Nggak ada lagi.
Kamu jangan kayak gitu dong, Sya. Buktinya aja kamu masih marah.
Biar semuanya clear ya, supaya kamu tahu kenapa semuanya kayak gini.
Ada habisnya.
Kamu tuh selama ini udah sekongkol sama Maudy dan aku baru tahu.
Sekali lagi kamu inget ya, orang yang udah jadi temen musuh aku.
Itu sama aja kayak musuh aku. Ngerti kamu?
Ada masalah apa lagi ya? Kenapa Tasya jadi dingin sama Tristan?
Aku harus cari tahu.